Presiden Republik Indonesia Joko Widodo bersyukur karena seluruh rangkaian pernikahan anak bungsunya Kaesang Pangarep dan Erina Sofia Gudono berjalan dengan lancar.
Momen tersebut disampaikan Jokowi setelah selesai menjalani prosesi tasyakuran sesi kedua pada Minggu malam.
Jokowi merasa bersyukur karena sejak awal rangkaian pernikahan seluruhnya berjalan dengan baik dan juga lancar.
Presiden pun mengomentari antusias masyarakat yang hadir di acara kirap.
Di mana pada saat kirap kereta kencana, Jalan Slamet Riyadi dan Jalan Diponegoro di Kota Solo dipenuhi masyarakat yang ingin melihat pengantin baru Kaesang dan Erina.
Dimulai dari pengajian, dari semaan Al-Quran, kemudian juga siraman.
Ini dan hari ini dimulai tadi pagi kirap dan berakhir sampai malam hari ini tasyakurannya semua alhamdulillah, alhamdulillah semuanya berjalan dengan baik dan lancar.
Kami sekeluarga dan keluarga Ibu Sofia Gudono.
Menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya atas dukungan semua proses, utamanya ijab kabul dan tasyakuran sudah berjalan dengan baik.
Dan juga sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada masyarakat yang kurang nyaman dan terganggu pada saat perhelatan pernikahan anak-anak kami.